Kita ke informasi lain, dua pegawai BRI cabang Jalan Putri Hijau Medan diduga membawa kabur uang khas 6 miliar rupiah yang baru diambil dari Bank Indonesia.
Saat ini keduanya menghilang dan masih dilakukan pengejaran oleh pihak kepolisian.
Penggelapan uang kas ini terjadi pada Jumat lalu.
Kedua pegawai berinisial BN yang bertugas sebagai kurir dan sopir berinisial H ditugaskan mengambil uang kas di kantor BI sebesar 63 miliar rupiah.
Dalam perjalanan kembali ke kantor, kedua pegawai tersebut diduga menggelapkan uang 6 miliar rupiah.
Sementara itu sisanya sudah disetor ke 3 vendor yang sudah ditentukan.
Diduga kedua orang itu sudah merencanakan membawa kabur uang kas tersebut.
Hal ini terbukti saat mengambil uang ke Bank Indonesia, keduanya menolak mengikut sertakan pihak keamanan.
Namun sebelum uang kas 63.

Yang harus diserahkan ketiga vendor itu dipotong dulu sama si pelaku yang berinisial BNS dan EP.
Tapi yang hadirkan di situ karena driver kan tinggal di mobil, jadi BNS-nya langsung diambil sebesar 6 miliar.
Lapor mereka di Polrestabes dan sementara kita ada lagi upaya mencari kerjasama antara Polda dengan Polrestabes.
Ya, sementara masih dalam pengejaran.
Mudah-mudahan ada masyarakat yang bisa partisipasi aktif membantu menyampaikan di mana keberadaan.